Selamat siang, Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia News Hour bersama saya, Sarah Arya.
Pengacara Maqdir Ismail menepati janjinya membawa uang senilai 1,8 juta dolar Amerika atau sekitar 27 miliar rupiah ke Kejaksaan Agung.
Uang ini terkait kasus dugaan korupsi BTS Kominfo.
Magdir Ismail tiba di Gedung Bundar, Kejaksaan Agung sekitar pukul 10 pagi.
Menurut Maqdir, uang yang ia bawa dan serahkan kepada kejaksaan ini merupakan milik kliennya Irwan Hermawan.
Irwan saat ini telah menjadi terdakwa kasus korupsi BTS Kominfo bersama mantan Menkominfo Johnny G. Plate.
Kedatangan kami ke sini adalah untuk menyerahkan uang.
Sebagaimana komitmen kami atas nama klien kami Irwan.
Jumlah uang yang kami bawa 1,8 juta dolar Amerika.
Uang ini akan kami serahkan atas nama Irwan.
Untuk recovery terhadap hal-hal yang sudah pernah dia terima dan sesuai dengan komitmen ini yang kami bawa semuanya.
Ini akan memberi terang, lebih memperjelas posisi dari klien kami Irwan dalam perkara ini.
Saya kira begitu.
Ini sumbernya atas nama Pak Irwan.